Jumlah penumpang Mass Rapid Transit atau MRT terus meningkat sejak beroperasi pada awal April.
Pihak PT MRT Jakarta menyatakan mayoritas masyarakat menggunakan MRT pada hari libur.
Dilansir CNN Indonesia, jika dihitung secara rata-rata penumpang per hari sejak 1 April 2019.
Mencapai 60 hingga 70 ribu penumpang.
Angka ini sudah mencapai target yang diproyeksikan perusahaan sejak awal.
Namun jumlah paling banyak terjadi pada 7 April lalu yang menembus 92.000 penumpang.
Pihak MRT menyatakan penumpang menggunakan MRT paling banyak tercatat pada pukul 5 hingga 9 pagi.
Dan saat jam pulang kerja pukul 5 sore hingga 8 malam.